Nggak fokus. Sama kayak tadi Ibu Rosa juga gitu, Mas. Ibu Rosa ketiduran sampai Rena.
Akhirnya berangkat sekolah cuma sama Mbak Mirna doang. Terus mama saya masih di rumah? Enggak, Mas, ibu pergi.
Kan tadi Ibu pamitan sama Kiki. Reina udah berangkat sama Mbak Mirna, Bu. Tadi mau bangunin.
Ibu, tapi ndak tega. Oh, I see. Jadi udah berangkat ya mereka ya? Iya, Bu. Aku ngapain ya sekarang? Apa
Aku ke makam Roy aja. Bapak-bapak, saya mau penggalian tanah makam adik saya ini dilakukan sesegera.
Mungkin. Sampai kita menemukan kerangka adik saya. Karena sebentar lagi akan datang tim forensik untuk mengambil.
Sampel. Setelah itu kita rapikan kembali. Paham?
Tim forensik datang jam berapa?
Sebentar lagi, Pak. Tadi mereka nelfon saya kurang lebih 10 menit lagi.
hai selangkah lagi
10 menit lagi ya.
Semua masa lalu Reina akan jelas.
Kelakuan Ricky ini benar-benar bikin aku gak tenang.
Kenapa dia begitu berani dan sangat tidak menghargai aku sebagai suaminya Elsa?
Apa sih yang membuat dia senekat itu?
Apa aku harus bicarain ini sama Papa Surya?
Kok jam segini kamu belum siap-siap berangkat ke Coffee City?
Ini kan hari pertama puasa, Ma.
Coffee City baru buka jam 5.
Nanti pas buka puasa baru kita buka.
Emang biasa begitu kalau hari pertama puasa pasti begitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
No, ada apa?
Oh ya, karena ini bulan Ramadan.
Papa mau mengucapkan maaf ya kalau papa ada salah selama ini sama kamu.
Waalaikumsalam Pak, sama-sama.
Aku juga mohon maaf kalau ada salah-salah kata di masa lalu, Pak.
Ada apa, Nok?
Keberatan kalau seandainya aku minta waktu papa karena ada yang ingin aku bicarakan dengan papa dan juga mama.
Kayaknya lebih baik ketemu langsung, Pak, tidak lewat telepon.
Kalau Papa tidak keberatan, apa aku bisa datang ke rumah Papa atau mungkin Papa bisa datang ke kantor aku?
Kalau Nino sampai seperti ini, pastinya ada masalah yang sangat serius.
Mumpung Papa belum berangkat ke Coffee City, Papa ke kantor kamu aja nggak apa-apa.
Papa berangkat sebentar lagi ya.
Wah, kalau gitu terima kasih banyak, Pak.
Kalau gitu sampai ketemu di kantor ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nino kenapa, Pa?
Nino katanya mau bicara sama aku.
Ada apa lagi ya dia?
Papa juga belum tahu sih ada masalah apa.
Moga-moga sih nggak ada masalah ya.
Tapi kita akan tahu setelah nanti ngomong sama Nino di kantornya.
Aduh, ada apa lagi nih?
Pasti ada masalah sama Elsa.
Ya udah aku siap-siap dulu ya.
La la.
Ibu kok udah rapi mau pergi ke mana?
Saya mau ziarah ke makam Roy.
Nggak nunggu masalah apa Mbak Andin dulu gitu?
Nggak usah, saya sendirian aja.
Lagian kan Al sama Andin kemarin sudah ziarah ke makam Roy.
Yaudah, Ibu hati-hati ya, Bu.
Kamu beres-beres ya.
Ibu cuma bisa mengingatkan.
Kalian sebagai calon pengusaha.
Harus menjaga relasi dengan baik.
Yang pastinya dalam hubungan pertemanan.
Kalian punya hutang sama teman kalian.
Terus kalian lupa bayar.
Kalian menunda untuk bayar itu.
Itu nggak boleh.
Lebih baik dibayar.
Kalian gak akan pernah tahu.
Teman kalian nanti ke depannya menjadi seperti apa.
Mungkin bisa jadi partner yang baik.
Tapi kalau misalkan kalian menunda itu semua.
Nanti kalian gak akan dipercaya.
Tuh, dengerin tuh.
Baik, kalau gitu cukup pelajaran hari ini.
Jangan lupa untuk siapkan diri untuk minggu depan.
Karena minggu depan akan ada kuis.
selamat siang bu
Sekarang aku ke kantor masalah.
Buat anterin dompet.
Mendingan aku telepon dia dulu.
Tapi kayaknya nggak usah lah.
Aku datang aja ke sana.
Udah lama kan gak pernah kasih surprise ke dia.
Roy, gue minta maaf, gue harus bongkar.
Makam lo. Karena gue harus memastikan.
Apa ketinggalan di rumah?
Ada apa, Mas Al?
Dompet saya kayaknya ketinggalan di rumah.
Coba tolong kamu cek ke kamar saya ya.
Ini Kiki langsung coba cek di kamar ya, Mas Al ya.
Kiki udah cariin di laci, di bawah bantal, di selimut, di kolong kasur.
Gak ada, Mas, dompetnya.
Coba deh cari lagi, cari lebih teliti.
Jangan buru-buru carinya.
Iya, bentar-bentar, Mas, ya.
Nggak ada, udah Kiki cari.
Dompet saya di mana ya?
Wajar lah, kan ini hari pertama puasa, jadi masalah nggak fokus.
Sama kayak tadi Bu Rosa juga gitu, Mas.
Ibu Rosa ketiduran sampai Rena akhirnya berangkat sekolah cuma sama Mbak Mirna doang.
Terus mama saya masih di rumah?
Enggak, Mas, Ibu pergi ziarah ke makamnya Mas Roy.
Ziarah ke makam Roy?
Mama ke makam Roy, kamu yakin?
Yo yakin, Mas, kan tadi ibu pamitan sama Kiki.
Ki. Ya udah, makasih, Ki. Bu Elsa.
Sini, Pak. Iya.
Gawat.